Komisi Pemberantasan Korupsi KPK resmi menahan Fredrich Yunadi sebagai tersangka dalam kasus dugaan menghalangi proses penyidikan terhadap Setia Novanto.
Selain Fredrich Yunadi, KPK juga menetapkan Dr. Bimanesh Sutarjo.
KPK menduga Fredrich dan juga Dr. Bimanesh ini bersama-sama menghalangi proses penyidikan Setia Novanto setelah Setia mengalami kecelakaan pada 16.
November 2017. Komisi Pemberantasan Korupsi KPK resmi menahan Fredrich Yunadi sebagai tersangka dugaan menghalangi proses penyidikan terhadap Setya Novanto.
Usai menjalani pemeriksaan di gedung KPK pada Sabtu pagi, Fredrich Yunadi mengaku dijebak oleh KPK.
Penahanan yang dilakukan usai penangkapan dan pemeriksaan intensif lebih dari 10 jam ini dianggap Fredrich sebagai upaya KPK melemahkan profesi advokat.
KPK dinilai melanggar pasal
Undang-Undang 18 Tahun 2003 tentang Hak Imunitas Advokat.
Saya sebagai seorang advokat, saya melakukan tugas dan kewajiban saya membela Pak Setya Novanto.
Saya difitnah katanya melakukan pelanggaran.
Sedangkan pasal 16 Undang-Undang 18 tahun 2003 tentang advokat.
Sangat jelas menyatakan advokat tidak dapat dituntut baik secara perdata maupun pidana.
Di mana sesuai dengan putusan MK nomor 26 tahun 2000.
Ditegaskan lagi, advokat tidak dapat dituntut baik secara perdata maupun pidana.
Namun KPK menjelaskan bahwa pemanggilan dan penahanan Fredrich sudah memenuhi ketentuan pada pasal 17 KUHAP.
Bahwa perintah penangkapan dilakukan terhadap seseorang yang diduga keras melakukan tindak pidana.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
KPK memandang tindakan Fredrich sebagai upaya

Penyidikan terhadap Setya Novanto justru melanggar profesinya sebagai advokat.
Fredrich diduga sengaja memesan dan mengatur skenario.
Agar Setia Novanto tidak diperiksa dan ditahan KPK dengan dalil kesehatan.
Namun KPK belum menyimpulkan apakah Fredrich Yunadi menjadi aktor utama dalam serangkaian peristiwa yang dialami Setya Novanto.
Juru bicara KPK menyebut KPK akan dengan cepat melakukan proses hukum Fredrich atas kasus dugaan menghalangi.
Ia juga menyatakan KPK tetap akan kooperatif dengan Pradi.
Terkait sidang etik yang dilakukan.
Rencana proses pemeriksaan internal.
Untuk proses pemeriksaan etik terhadap FI.
Silakan saja KPK prinsipnya.
Hargai saja proses etik, klarifikasi klarifikasi itu.
Proses hukum harus dijalankan secara cepat.
Secara sederhana kalau buktinya sudah.
Tidak ada yang sampai sekarang.
Selain Fredrich, KPK juga telah menahan.
KPK menduga Fredrich dan Dr. Bimanesh Sutarjo.
Bersama-sama menghalangi proses penyidikan Setya.
Dengan cara memanipulasi data medis.
Setelah Setia mengalami kecelakaan.
Pada 16 November 2017.
Pengacara Fredrich Yunadi Saprianto Reva.
Yang menemani kliennya selama pemeriksaan.
Sejak Sabtu dini hari mengatakan bahwa
Penangkapan ini terlalu terburu-buru.
KPK baru satu kali memanggil Fredrich.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka pada Jumat kemarin.
Dalam pemeriksaan yang berakhir sekitar pukul 10.30 Sabtu pagi tadi,
KPK baru menanyakan 5 pertanyaan.
Kepada mantan pengacara Setya Novanto ini.
Sementara mengenai rencana pra-peradilan,
Sapriyanto belum dapat memastikan.
Karena masih akan mengatur strategi dengan kliennya.
Tadi ternyata dalam pemeriksaan baru 5 pertanyaan.
Sudah berakhir, jadi belum masuk ke substansi.
Pak, selama 10 jam baru 5 pertanyaan.
Ada 5 pertanyaan baru, tapi panjang.
Yang panjang, tapi belum masuk ke substansi.
Pak Fredrich aja yang memaksa-maksa.
Untuk menjelaskan substansi.
Kan ada tiga ya, mutasinya kan ada tiga.
Pertama, memanipulasi hasil rekam medis.
Yang kedua, beberapa hari sebelum terjadinya kecelakaan.
Kemudian setelah kecelakaan jam 9 malam pun.
Mau booking kamar lagi satu lantai.
Dan saat ini juga kita sudah terhubung.
Dengan anggota Dewan Komisi Pengawas Peradi.
Kaspudin Nur.
Selamat sore Pak Kaspudin.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Kaspudin.
Terkait dengan resminya Fredrich Yunadi.
Menjadi tahanan KPK.
Bagaimana dengan kelanjutan sidang etik?
Setelah penahanan ini, Pak Kaspudin?
Ya sebetulnya.

di dewan komisi penahanan ini
di dewan komisi penahanan ini
Dewan Komisi Pengawas Peradi Pusat.
Memang kita belum melaksanakan sidang etik.
Tapi rencananya memang sebelum ada penangkapan.
Itu kita salah satu agenda rapat kita.
Adalah membicarakan tentang masalah.
Advokat FY itu.
Nah, ini hari Selasa rencananya.
Tapi kemudian KPK sudah melakukan penangkapan.
Ya, kita masih belum koordinasi nih.
Karena ini kan hari Sabtu.
Besok libur Minggu ya.
Jadi kami belum.
Belum adakan rapat.
Koordinasi lanjutan begitu ya.
Pak Kaspudin, tapi terkait
Dengan hal ini.
Beberapa waktu lalu juga Pak Radikin sempat
Menyatakan bahwa ini sebagai bentuk kriminalisasi.
Terhadap profesi advokat.
Lalu juga dianggap bahwa KPK ini.
Seperti mendahului Peradi.
Dalam kasus ini.
Tapi terkait dengan penahanan akhirnya resmi.
Jadi tahanan KPK begitu, Fredri.
Bagaimana Peradi menyikapi kasus ini, Pak?
Ya, ini kan berkembang.
Ada praduga-praduga seperti itu.
Bahwa KPK melakukan.
Dianggap melakukan kriminalisasi.
Yang vokal, yang keras.
Terhadap kasus-kasus korupsi.
Ini ya, ini suatu hal yang wajar.
Karena memang dilihat seperti itu.
Karena melihat apa.
Kita lihat memang FPI ini memang sangat vokal.
Dan keras gitu dalam hal pembelaan kliennya. Itu.
Sehingga kita menganggap.
Jangan-jangan ini sebuah bentuk balas dendam.
Atau membuat efek jera bagi advokat. Advokat.
Yang bekerja dengan melakukan profesi yang keras gitu.
Yang agak vokal gitu.
Kita khawatirkan seperti itu. Gitu.
Pak Kaspudin, terkait dengan statement dari Komwas Peradi
Yang menyatakan bahwa
Selama memegang kasus dari Setia Novanto ini.
Peradi merasa tidak ada yang salah.
Dengan langkah yang dilakukan.
Ataupun etik yang dilakukan oleh Fredrich Yunadi.
Terkait statement tersebut, Anda ingin berkomentar?
Ya, kalau dilihat daripada proses apa?
Pembelaannya menurut saya hal-hal yang wajar.
Memang seorang advokat itu harus seperti itu. Dulu.
Kami waktu sebelum reformasi.
Membela Megawati itu keras sekali berbicara tentang kekuasaan.
Dan saling balik menuding bila perlu kan begitu.
Itu boleh-boleh saja sepanjang ada data.
Sepanjang ada proses hukum yang benar gitu kan.
Tapi dalam kaitannya dengan masalah menghalang halangi penyidikan.
Yang kaitannya dengan rumah sakit.
Yang kerjasama dengan rumah sakit, dokter, ini kami juga.
Belum tahu faktanya kan begitu.
Jadi kalau itu ternyata hanya sebuah rekayasa.
Ini hal yang jolim ini menurut saya.
Hal yang zolim, tapi apakah menurut Anda
Dari pandangan Komwas Peradi sendiri, Pak.
Apabila obstacle of justice yang dilakukan Fredrich ini.
Benar-benar terjadi begitu, langkah Peradi selanjutnya apa, Pak?
Ya tentunya menurut saya.
Advokat akan protes ya kalau memang ini adalah.
Sebuah bentuk-bentuk membuat rasa takut bagi tugas-tugas advokat.
Ini hal yang tidak boleh.
Karena begini, advokat itu kan dibentuk berdasarkan undang-undang.
Kita telah berjuang sejak sebelum reformasi bahwa advokat ini selalu di nomor.
Dijadikan warga kelas bawah gitu dalam hal lembaga penegak hukum.
Aparat penegak hukum.
Karena kita kan advokat ini tidak punya.
Penjara, tidak punya surat perintah penangkapan, tidak apa.
Tidak punya palu gitu kan.
Seolah-olah ini tidak berdaya, ini tidak boleh gitu.
Artinya kita harus saling menghargai.
Sesama lembaga aparat penegak hukum, karena profesi advokat itu kan profesi yang sangat terhormat. Itu.
Jelas itu bukan kita yang minta, tapi undang-undang.
Advokat bekerja untuk
Dalam hal menjalankan profesinya untuk penegakan hukum.
Ikut menegakkan keadilan gitu sebetulnya gitu.
Kalau toh memang advokat dibayar, ya memang itulah bentuk.
Advokat ini negara nggak bayar gitu dalam menjalankan tugas.
Kalau yang lain kan dibayar, KPK dibayar mahal, jaksa, polisi.
Ya kan hakim kan dibayar.
Tapi advokat ini kan nggak dibayar.
Kalau dia kemudian membela seorang kliennya.
Kemudian dibayar jangan menjadi satu rasa kebencian.
Tapi memang itu sudah diatur dalam undang-undang gitu.
Baik, Pak Kaspudin, saya juga penasaran ingin bertanya.
Apabila pengkondisian rumah sakit dan juga pemalsuan rekam data medis.
Yang diduga dilakukan oleh Fredrich ini benar terbukti.
Apakah ini masih masuk dalam ranah dari teman-teman advokat dari Peradi?
Dari awal itu ketika ada satu peristiwa.
Ini masih tersangka ya.
Setia Novanto menabrak tiang listrik atau apalah rumornya itu.
Semua masyarakat berpendapat soal.
Menurut saya itu hal yang mudah.
Saya bilang KPK bentuk aja ada dokter yang mempunyai ini.
Jadi kemudian melihat apakah ini bentuknya.
Rekayasa atau bukan.
Kemudian juga kalau itu ada bentuk rekayasa.
Tentunya ada fakta-fakta, bukti-bukti.
Anggaplah KPK itu punya bukti-bukti sekarang.
Kalau dalam kaitannya etik, etik.
Advokat memang ada hal yang berkaitan dengan bagaimana advokat itu.
Dalam hal menjalankan profesinya atau tugasnya sebagai advokat.
Melanggar hukum gitu atau melanggar etik.
Itu tugas komisi pengawas dan dewan.
itu tugas yang harus diberikan kepada pemerintah
Pak Kaspudin, mungkin Anda ingin berkomentar.
Apakah Anda setuju dengan statement Fredrich yang mengatakan bahwa
KPK ini seperti ingin menghabisi advokat begitu dengan hal ini.
Ya, itu mungkin satu haknya FY ya untuk mengatakan seperti itu.
Tapi itu juga perlu direnungkan.
Kenapa seperti itu?
Nanti FPI yang merasakan.
Dan itu harus bisa dibuktikan.
Kalau memang itu dibuktikan.
Itu sangat bagus sekali gitu kan.
Ya memang semua menganggap ada satu upaya gitu ya.
Dianggap ada upaya untuk membuat jera para advokat untuk membela kasus-kasus seperti ini.
Sebetulnya kan advokat boleh saja membela kliennya dalam hal perkara apa pun.
Memang undang-undang telah mengatur gitu.
Namun dalam hal menjalankan profesinya.
Harus mempunyai nilai-nilai moral, nilai hukum, nilai kepatutan, nilai pelayanan publik gitu ya.
Banyak hal itu ya.
Baik, nilai moral, kepatutan, dan juga etika begitu ya.
Pak Kaspudinur, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.